Baca pres dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan berjanji akan jadikan ulama.
Sebagai penasehat jika terpilih sebagai Presiden Indonesia.
Hal ini disampaikan Anies saat membuka Musyawarah Nasional.
Jamia Alij Taurikoh Satanariah Analdiliyah di Indonesia di Pondok Pesantren.
Syatoriah, Desa Karanglo, Kecamatan Kunir, Lumajang pada Minggu siang.
Dalam munas tersebut, Jamiah Alij Thoriqoh Satoriyah An-Nahdliyah Indonesia.
Mendeklarasikan dan mendukung pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar di Pilpres 2024.
Dukungan dari Toriko Satoria memberikan semangat bagi Anies Mohaimin.
Untuk tetap menjaga amanah dan membawa perubahan Indonesia yang lebih baik.
Luar biasa, kami berjumpa beberapa kali dan dalam perjuangan pertama.
Juga Kiai Sofyan Mursid Thoriqoh Syatoriyah ini selalu menegaskan.
Memberikan nasihat, memberikan pesan-pesan yang menjadi bekal dalam perjuangan kami kemarin.
Dan kemudian hari ini beliau menitipkan amanat dukungan.
Ini adalah sebuah suntikan semangat yang luar biasa.
Dan kami tadi mohon didoakan supaya bisa mengemban amanat ini dengan baik.